Pemerintah Provinsi DKI Jakarta merilis konsep baru penataan kawasan niaga Tanah Abang Jakarta Pusat.
Kawasan yang dinilai menjadi salah satu titik temu paling padat di Jakarta akan dirombak.
Termasuk menjadi lokasi interkoneksi antar moda transportasi.
Penataan pun akan dilakukan pada Jumat ini.
Sinergi, Tanah Abang.
Itulah tajuk dari rencana revitalisasi kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat ini.
Untuk rencana jangka pendek, pemerintah Provinsi DKI menargetkan warganya tidak lagi melihat kesemrawutan kendaraan.
Maupun pedagang kaki lima yang biasa mengular dan menyebabkan kemacetan.
Kamis 21 Desember, pemerintah Provinsi DKI secara resmi merilis megaplan penataan Tanah Abang.
Dihadiri satuan kerja perangkat daerah terkait seperti Dinas Perhubungan,
Dan PD Pasar Jaya.
Sinergi akan terbentuk mulai dari transportasi hingga pusat perdagangan.
Pertama, Tanah Abang akan menjadi lokasi transit interkoneksi untuk berbagai moda transportasi umum.
Kedua, Pemprov menutup satu sisi Jalan Jati Baru tepat di depan Stasiun Tanah Abang.
Menjadi lokasi berjualan.
Sedikitnya 400 tenda gratis disiapkan untuk merelokasi pedagang kaki lima yang telah terdaftar.
Kemudian, sisi Jalan Jati Baru lainnya.
Disiapkan 10 shuttle bus gratis yang rutenya mengelilingi kawasan Tanah Abang.
Nah, kita menyadari di Tanah Abang sebagai sebuah pusat.
Dia pusat perekonomian, dia juga pusat perpindahan warga Jakarta di dalam menuju kerja, kembali ke rumah.
Jadi ini salah satu lokasi.
Transit paling padat. Menurut catatan
Uji coba rencananya berlangsung mulai 22 Desember 2017.
Ke depannya, Pemprov menargetkan Tanah Abang sebagai lokasi TOD atau Transit Oriented Development dengan mengedepankan empat prioritas.
Antisipasinya sendiri kalau kita berbicara tentang kendaraan pribadi ini kan dari pukul 8 hingga pukul 18 begitu Pak ya.
Kendaraan pribadi ibarat kata dibuang tidak melewati kawasan Tanah Abang itu kan Pak ya.
Nah, apakah ada antisipasi jika nantinya justru ini akan menambah masalah?
Baru kemacetan yang ada di titik-titik buangan kawasan Jati Baru itu yang ditutup, Pak.
Jadi begini ya, yang kita ini bukan kita tutup ya, tetapi pemanfaatan ruang dengan waktu tertentu.
Ya, dari jam 8 pagi sampai dengan jam 6 sore.
Yang kita manfaatkan ya ruang tersebut adalah sebagian Jalan Jati Baru Raya.
Yang panjangnya sekitar 450, tepatnya 450 meter.
Ya selebihnya tetap bisa dilakukan.
Nah, tapi memang agak sedikit panjang, agak sedikit jauh.
Contoh kalau kita dari Cideng, yang harusnya bisa langsung masuk bawah flyover, dia kita buang ke KS Tubun.
Seperti itu sehingga ya ini kan menjadi KPI kita nih.
Menjadi KPI program Tanah Abang ini kita luncurkan.
Ya, dia harus lebih baik dari yang kemarin.
Terima kasih banyak Pak Andri. Selamat bertugas kembali. Andriansyah, Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta. Pemprov sendiri telah memiliki 4 prioritas.
Dalam sinergi Tanah Abang ini, yang pertama adalah untuk pemberlakuan prioritas untuk pejalan kaki baik.
Yang menuju shuttle bus ataupun yang menuju kawasan Tanah Abang. Yang kedua adalah untuk revitalisasi pedestrian, pula untuk pejalan kaki. Yang ketiga tentu adalah
Integrasi antara stakeholder PD Pasar Jaya,
Lalu juga PT KAI dan juga PT Transjakarta. Dan yang keempat ini tentu adalah untuk pemberlakuan tenda untuk para pedagang kaki lima yang nantinya akan ada di sepanjang Jalan Jati Baru yang akan ditutup ini. Mutia Wiro Sastro, Jakarta.
Dan produser lapangan CNN Indonesia Ivan Rel Sumerah sudah berada di Tanah Abang untuk memantau keadaan jalan depan stasiun Tanah Abang yang ditutup untuk para pedagang kaki lima.
Farel, dari yang Anda lihat sejak pagi sampai dengan siang hari ini, bagaimana sebenarnya kondisi di sana?
Apakah memang penataan ini justru lebih kondusif apalagi untuk para pejalan kaki?
Iya, Reinhard, memang penataan tahap 1 untuk perapian kawasan Tanah Abang
Yang sudah dimulai dari pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat.
Yang dimulai pada hari ini, kalau tadi kita melihat dari pukul 6 pagi.
Kawasan ini masih dilalui oleh kendaraan motor dan juga mobil.
Tapi tepat pukul 8 kawasan ini sudah disterilkan.
Dan bisa mungkin Anda lihat di samping saya sudah ada tenda-tenda.
Yang disediakan oleh Pemprov DKI Jakarta untuk para pedagang kaki lima.
Yang dapat mulai berdagang pada hari ini.
Penutupan Jalan Jati Baru Raya ini dimulai dari daerah depan Stasiun Tanah Abang.
Sampai di pintu keluar stasiun Tanah Abang.
Untuk kondisi bagaimana bisa Anda lihat di samping saya.
Cukup kondusif, para pejalan kaki merasa cukup nyaman.
Karena kondisi tidak semeraut sebelumnya.
Namun sayangnya dengan penutupan Jalan Jati Baru Raya ini.
Membuat kondisi di Jalan Jati Baru Raya menjadi semakin sepi.
Nah, saat ini saya sudah bersama dengan salah satu pedagang.
Yang sudah biasa berdagang di kawasan trotoar Jalan Jati Baru Raya ini.
Dengan Ibu Ayu.
Bu Ayu, ya, sebelumnya sudah ada sosialisasi.
Kalau kawasan Jalan Jati Baru Raya ini akan ditutup?
Ya udah ada, tapi ngasih.
Tahu, tapi nggak tahu tanggal berapa, hari berapa ya nggak tahu.
Cuman bilang aja mau ditutup, bilang gitu, lebih diadakan pasar.
Oh ya, nggak apa-apa asal jangan orang yang itu, orang yang kecil kayak aku ini.
Tapi ibu berarti shock ya, maksudnya kaget juga.
Kalau ternyata baru hari ini dimulai, nah itu tidak tahu ya, Bu?
Nggak tahu. Untung aku nggak belanja banyak.
Tapi Bu, yang saya mau tanyakan, ini kan ada 400.
Tenda yang disediakan oleh Pemprov DKI.
Buat para PKL sini akhirnya bisa berdagang.
Nah, Ibu sendiri dapat tenda apa bagaimana, Bu?
Karena kan Ibu juga berdagang di trotoar sini, Bu.
Nggak dapat, soalnya dulu walaupun ada orang daftar.
Aku katanya orang itu.
Kalau nggak punya KTP sini sama kakak.
Ya nggak boleh daftar gitu.
Ya aku nggak daftar juga, diem aja.
Jadi pendapat Ibu,
Karena kan pada tujuannya.
Kawasan Tanah Abang ini dengan ditutup Jalan Jati Baru Raya.
Untuk membantu mendongkrak.
Perdagangan para pedagang di sini.
Begitu. Bagaimana pendapat Ibu?
Ya berarti inilah sepi.
Biasanya kan semuanya lewat di sini.
Bajai pada nongkrong di sini.
Nggak bisa lewat.
Harapannya gimana, Bu?
Nggak tahu, susah juga dagang.
ya udah sudah gitu
Ya.
sudah sudah kemudian
Ke ya.
Terpaksa ya kalau nggak ada.
Pas ditutup seterusnya.
Oke, terima kasih Bu Ayu.
Semoga apa pun yang terjadi dagangannya semakin laku ya Bu ya.
Penataan kawasan Tanah Abang di tahap 1 ini memang.
Memiliki banyak sekali.
Hal-hal yang perlu untuk kita lihat dan kaji bersama.
Penutupan Jalan Jati Baru Raya ini sepertinya kurang komprehensif begitu. Karena memang mungkin.
Untuk para pejalan suasananya makin kondusif dan semakin rapi, tapi pada nyatanya menjadi semakin
Sepi. Dan kalau bisa Anda lihat di kawasan Pasar Jaya, karena penutupan dimulai dari depan stasiun.
Tanah Abang, kemacetan malah terjadi di daerah Pasar Jaya. Biasanya untuk transportasi umum yang
Melewati Jati Baru Raya ini adalah kendaraan angkutan umum 08 dan juga M10. Jadinya saat penutupan
Jalan Jatiraya Baru ini seluruh transportasi umum harus memutar cukup jauh. Namun yang baiknya adalah
Pemprov DKI sudah menyediakan shuttle bus untuk mengelilingi sekitar kawasan Tanah Abang. Jadi
Bagi para pedagang ataupun para rakyat dari Stasiun Tanah Abang karena sudah tidak ada transportasi.
Umum, Pemprov menyediakan.
Shuttle bus secara gratis. Untuk 400 tenda para pedagang ini kita juga mendapat konfirmasi tadi.
Kalau ternyata hari ini para pedagang yang berdagang di 400 tenda ini bukanlah pedagang yang
Sudah terdaftar sebelumnya adalah pedagang-pedagang di trotoar yang untuk sementara.
Dialokasikan untuk berdagang di tenda. Nanti pada mulai besok hari sampai hari Minggu para pedagang.
Yang nanti akan berdagang di sini adalah para pedagang yang
Sudah terdaftar sebelumnya. Tentunya kita masih akan menunggu dan melihat karena masih ada isu-isu.
Juga seperti undang-undang yang nantinya harus kita rubah kembali karena apabila yang menjadi.
Pertanyaan tentunya apakah keputusan Pemprov DKI untuk menutup Jalan Jati Raya Baru ini akan terjadi
Secara permanen atau tidak, karena tentunya kita harus merubah kembali undang-undang dan regulasi.
Yang ada. Reinhard. Baik, terima kasih Ivan Rel langsung dari Tanah Abang, Jakarta Pusat.